Udah deh, nggak usah kita urusin. Cabut yuk. Bukan begitu, Wan. Kemarin perempuan itu diset orang-orang tua. Sekarang dipaksa orang
Muda itu. Ada apa dengan perempuan itu sebenarnya? Cantik. Jadi banyak yang demen. Seret-seretan.
Sani kalau boleh nyeret, Sani seret. Bogel, lu nggak bisa serius atau gimana sih ya? Sani, Hasan serius, Perempuan aja diomongin udah, San.
Itu, aduh, perempuan nggak usah diurusin deh. Udah bogel, ngapain lagi sih lu ah?
Sepertinya ada sebuah kekuatan yang menyelimuti tubuh perempuan itu.
Dia tidak bisa ditembus oleh kekuatanku. Maksud Nini?
Seseorang telah melindungi dengan sebuah kekuatan.
Tidak usah khawatir, masih banyak cara lain untuk mendapatkan dia. Asal persyaratannya dapat kamu.
Penuhi. Saya sanggup, Nik. Apa pun syaratnya. Apa pun syaratnya. Sarman, Sarman, memang kamu licik.
Sarman. Kalau Pak Kades dan penduduk kampung ini menuduh saya sebagai pembunuh,
Silakan, Pak. Tapi saya ingin Pak Kades membuktikan kesalahan itu.
Saya memeriksa Nyi Jombrang berdasarkan kecurigaan penduduk.
Kalau memang benar saya melakukan kesalahan itu, tidak mungkin saya berani.
Datang ke sini untuk diperiksa Pak Kades. Ini pasti ada pihak ketiga yang menunggangi.
Wajar kalau penduduk tuh menuduh Nyi Jombrang.
Itu sepengetahuan Pak Kades.
Masih ada dukun di ujung perbatasan kampung sini.
Pak Kades perlu mencurigainya.
Siapa dia?
Kalau Nyi tidak mau.
Itu hak Nyi Jombrang.
Bagaimana nanti kalau penduduk tuh
Berbuat anarkis terhadap Nyi Jombrang.
Saya tidak takut.
Ya, tapi Nyi,
Warga sudah memvonis.
Bahwa Nyi Jombrang adalah pelaku pembunuhan itu.
Bukan ini dukun.
Yang ada di ujung.
Perbatasan kampung ini.
Seperti akan terjadi sesuatu di sini, Wan.
Mendingan santai-santai aja.

kayaknya ada yang minta tolong nih pak
sepertinya di rumah pak husin
saya permisi dulu
Pak Kades! Pak Kades!
Pak Husin meninggal.
Pak Husein meninggal.
Betul, Pak Kades.
Innalillahi wa inna ilaihi.
Bilang aja lu penakut, lu nggak usah alasan, lu pakai alasan segala.
Au.
Lu kata dia permisi dulu kalau melewat.
Gue yakin pasti dia mau melakukan sesuatu.
Pengen kencing kali dia.
Hasan, Sani, ayo kita kejar dia.